Itulah semangat para pembalap anak-anak usia 10 hingga 14 tahun pada Minggu siang.
Dengan penuh semangat serta ambisi menjadi yang terdepan.
Puluhan anak menunjukkan keterampilan menunggangi motorsport 160 cc 4 tak.
Setelah melahap 16 putaran, akhirnya Davino Britani menjadi yang tercepat.
Davino pun berhasil meraih podium pertama dan berhak meraih 50 poin dari dua race di kelas FIM Mini GP.
Terus latihan fisik dan giat latihan.
Kamu pengen cita-citanya apa sih setelah menang-menang ini? Pengennya apa nih dan usahanya apa?
Pengennya berangkat ke Valencia terus terusin di MotoGP.
Meraih mimpi untuk bisa menjadi pembalap MotoGP.
Itulah cita-cita hampir seluruh pembalap cilik yang hadir di event resmi FIM Mini GP Series.
Sebagai tahap awal pembalap junior untuk masuk ke ekosistem MotoGP.
Kenzio usia 9 tahun asal Muara Enim, Sumatera Selatan.
Berhasil meraih podium tertinggi kelas pocket bike beginner.
Pengen ke MotoGP lah.
Ingin seperti Marco Bezzecchi.
FIM Mini GP Series ini dipertandingkan di 19 negara tahun 2023 ini.
Indonesia terpilih menjadi salah satu negara penyelenggara FIM Mini GP dengan 6 seri.
Pembibitannya untuk tahun kedua ini sekarang kita mengadakan kelas sporting kelas juga. Yang
Di mana umur daripada 4 tahun itu kita udah bina.
Di mana sini ada kelas pushbike, begitu juga di pocket bike.
Di pocket bike itu di mana setelah itu siap untuk menghadapi di kelas P Mini GP-nya.
Di mana kita akan mengirimkan dua pembalap terbaik ke kejuaraan World Championship-nya di Valencia.
Harapan kami semoga dari kegiatan FIM Mini GP Indonesia.
Kita dapat menghantarkan para talenta muda berbakat Indonesia.
Road to MotoGP dan mencapai semua mimpi anak-anak bangsa Indonesia.
Perhelatan FIM Mini GP Indonesia Series 2023 menjadi salah satu inisiatif Dorna Sport.
Selaku pemegang hak komersial MotoGP.
Ajang tersebut memungkinkan munculnya calon pembalap-pembalap muda dari Indonesia.
Untuk tampil di event balap level dunia.

Skill membalap sejak dini sesuai.
Kualifikasi MotoGP. Agung.
Happy, Sentul, Jawa Barat.
sesuai kualifikasi motogp